Kehilangan pekerjaan akibat pandemi COVID-19 membuat Made Sudarsana dan Putu Yukti Prayoga.
Dua saudara asal Desa Pamecutan, Denpasar, Bali ini tak lantas menyerah. Keduanya berhasil.
Menciptakan peluang baru dari pekerjaan sebelumnya. Mado Sudarsana yang merupakan
Anak band dan Putu Yukti Prayoga, mantan pekerja di kapal pesiar ini sepakat membuat minibar.
Keliling. Dengan menggunakan Vespa klasik rakitan tahun 1977, jadilah Vespa Bar alias Vesbar yang
Menjual minuman mix juice dengan harga murah meriah. Tak hanya itu, Fast Bar miliknya juga dilengkapi
Fasilitas karaoke sehingga para pembeli bisa membeli minuman seharga Rp10.000 sambil
Bernyanyi sepuasnya. Ngajakin sepupu saya pulang dari kapal pesiar, dipulangkan. Akhirnya kami
Memutuskan buat Vesbar ini gitu. Jualannya kita biasanya keliling. Kita keliling paling sering.
Itu di studio musik dan juga distro-distro. Uniknya, meski memakai nama bar yang identik dengan minuman
Keras, namun minuman yang dijual ini tidak ada yang mengandung alkohol. Tujuannya agar semua
Masyarakat berbagai usia bisa membeli dan mencoba minuman racikan mereka. Minumannya juga enak, harganya.
Juga murah. Nah, yang paling spesial.
Ini karaoke-nya ini ya yang kita bisa nyanyi di mana pun, kapan pun sama teman-teman kita waktu.
Nongkrong, dan yang paling penting itu harganya murah. Jadi Lantaran dinilai memiliki prospek yang
Menjanjikan, rencananya usaha Vesbar ini akan terus dikembangkan dengan menambah satu lagi.
Vesbar untuk membuka lapak di rumah dan yang satunya bisa keliling. Tim Liputan CNN Indonesia.